Terima kasih Anda masih di Redaksi Siang.
Bagi Anda yang bosan dengan liburan ke mall,
Liburan mengunjungi museum mungkin bisa menjadi pilihan.
Seperti mengunjungi Museum Tiga Dimensi baru di Kota Tua, Jakarta Barat.
Di museum tersebut disediakan berbagai spot foto tiga dimensi.
Tempat itu juga cocok bagi Anda yang hobi berfoto di tempat Instagramable.
Berfoto menjadi mermaid di pantai.
Atau merasakan sensasi berjalan di labirin kaca?
Bisa Anda rasakan di Magic Art 3D Museum 3 Dimensi di Kota Tua, Jakarta Barat.
Ini menjadi salah satu tempat wisata alternatif.
Bagi Anda yang hobi berfoto di tempat-tempat Instagramable.
Magic Art 3D Museum ini memiliki berbagai ruangan.
Yang berisi lukisan dengan seni tiga dimensi.
Semua lukisan ini dilukis langsung oleh para pelukis dari Korea dan Indonesia.
Lukisan-lukisan ini berada di beberapa zona.
Zona dinosaurus, zona petualangan, zona horor, dan labirin kaca.
Di sini menariknya kita punya 9 zona, mungkin banyak di antara yang lain.
Tapi kita memang berbeda karena kebetulan lukisan-lukisan yang ada di dalam itu.
Kita punya lebih dari 100 gambar dan juga kelebihan di sini kita punya.
Mirror maze atau rumah kaca juga selain.
Kita punya juga yang ada yang namanya laser maze, ada tilted maze, ada Ames rooms, dan ada magician rooms, juga ada illusion chair.
Gambar ilusi tiga dimensi di museum ini menjadi daya tarik bagi para pengunjung.
Tidak hanya dari dalam, tapi juga luar negeri.
Ya tadi tuh kan baru pertama masuk, baru ditawarin tiketnya, baru pas pertama ngeliat tiketnya tuh ya tertarik aja gitu.
Pengen masuk kan juga tiga dimensi. Mungkin bagus kan untuk spot foto gitu. Jadi ya saya sama keluarga saya ke sini.
Agar hasil foto maksimal, disediakan tanda di lantai sisi depan setiap lukisan. Dan petugas siap membantu memotret dan mengarahkan gaya Anda.
Museum tiga dimensi ini dibuka dari Senin hingga Minggu.
Harga tiketnya Rp60.000 untuk weekdays dan Rp80.000 untuk weekend.
Foto ini cumalah ilusi tiga dimensi.
Dan jika Anda ingin langsung merasakannya, Anda bisa langsung datang ke Museum Tiga Dimensi di Kota Tua, Jakarta Barat. Nova Nayantaka, Jakarta.